Pak Rijal baik.
Pak Rijal setia sama Bu Mina.
Keluarkan dari mulut.
Indri ke kamar dulu ya.
Pak Rijal setia sama Bu Mina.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
Pak Rijal itu orangnya jujur.
Bu Amina curiga kalau Pak Rijal itu selingkuh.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
Kepikiran terus, Pak.
itu biasa bu
Itu biasa, Bu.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
Memang tingkat kecemasannya itu jadi lebih tinggi.
Padahal sebenarnya ndak ada apa-apa ya, Beb.
Tapi pernikahan saya selalu kandas.
Gak mau nikah lagi.
Lagi.
Tapi setelah ketemu Mas Rizal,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
Harus dengerin penumpang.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
Saya tahu, Mas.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
Perasaan ini nggak bisa dibohongi.
Oma dari mana?
Dari rumah Selvi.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
Ini Oma, Indri disuruh Om Aji ngumpulin anak-anak ke rumahnya Om Aji.
Biar Tante Puput gak gangguin Mama.
Loh, Tante Puput ada di rumahmu?
Biarin kalau Tante Puput di rumahmu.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
Oma, di rumah mama disuruh dengerin lagu lagi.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
Saya nggak butuh.
Yang saya butuhkan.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
Orangnya penyayang keluarga.
Udah siang.
terus mulai terplong
Mas. Saya masih.
Masih pengen curhat.
Lagi. Sebentar.
jangan banget yang ini
Ada apa, Dri?
Hah? Ngapain, Pak?
Iya, Pak, pulang. Penting.
Ada apa, Andri?
Udah nanti aja Andri ceritain.
Pokoknya Papa pulang sekarang, penting.
Iya. Kamu nggak ada apa-apa kan?
Udah gak apa-apa.
Biar Bu Puput di sini aja.
Lagi ada masalah.
Pak Rijal baik.
Pak Rijal setia sama Bu Mina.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
Indri ke kamar dulu ya.